September 2021, musisi Ari Lasso mengaku terkena kanker kelenjar getah bening langka.
Sel kanker ini menyerang limpa di dalam perut pasien.
Ari pun mengaku telah menjalani 3 kali kemoterapi.
Kemoterapi selama ini dikenal sebagai pengobatan bagi pasien pengidap kanker.
Jumlah dan metodenya disesuaikan dengan kondisi kanker serta fisik pasien.
Seperti Intan Khasana yang sudah menjalani total 26 kali kemoterapi.
Pada 2013 lalu saat ia masih duduk di bangku SMA, Intan divonis mengidap kanker getah bening.
Kemudian ia harus menjalani 6 kali kemoterapi ditambah dengan 10 kali radiasi.
Intan pun tak memungkiri kemoterapi berat untuk dilalui.
Obat tabung yang ketiga sama keempat itu tuh yang aku ngerasain perih ketika.
Obat kemonya itu masuk ke pembuluh aku.
Gitu. Itu tuh saat kemo.
Tapi yang lebih babak belurnya lagi itu justru setelah kemonya.
Jadi setelah kemonya, aku baru mulai ngerasain 1 atau 2 hari setelah kemo.
Lidah aku mulai ngerasa pahit, rasa besi kayak.
Terus badan aku lemes banget, sakit kepala.
Terus suhu badan bisa naik turun, kadang demam, kadang kedinginan.
Kayak gitu. Sejak 2013 hingga 2019,
Intan telah melewati 26 rangkaian kemoterapi.
Hingga Intan diputuskan sembuh sukses sebagai penyintas kanker.
Kemoterapi merupakan salah satu pengobatan kanker.
Caranya memasukkan bahan kimia ke dalam tubuh untuk membunuh sel kanker secara perlahan.
Karena obatnya membuat sel tersebut berhenti berkembang.
Efek samping kemoterapi memang tidak menyenangkan.
Pasien biasanya akan mengalami rambut rontok, mual dan muntah.
Tidak semua orang sama. Ya.
Dan kedua, sekarang sudah tidak parah lagi.
Karena obat-obatan anti mual sekarang sudah bagus.
Mungkin nafsu makan masih berkurang atau.
Terus sudah diinfus.
Tak sedikit satu kali, habis itu tidak ada lagi.
Tapi memang biasanya nafsu makannya akan berkurang.
Jadi mesti ada niatan untuk sembuh.
Dan mesti ada spirit dan semangat.
Walaupun kemoterapi memiliki efek samping.
Yang tidak enak.
Namun masih menjadi pengobatan utama untuk menyelamatkan jiwa pasien kanker.
Tim Liputan CNN Indonesia.